Sampaikan langsung, kita menunggu hasil pengumuman KPU dulu.
Yang bisa menjalankan platform bernegaranya yang sudah dibuat oleh PKS.
Untuk masyarakat luar Jakarta, silakan.
Intinya semua masalah kemanusiaan.
Ya, bisa dituntaskan oleh seorang tokoh. Silakan dari siapa aja.
Dari Nasdem, dari PKB, dari TNI, dari kepolisian.
Berarti kemungkinannya cukup besar, Pak, untuk Pak Anies kalau misalkan nanti pengumuman KPU Pak Anies ternyata kalah, berarti ada kemungkinan besar juga bakal maju. Sangat memungkinkan, sangat memungkinkan. Sangat memungkinkan.
Saya Liviana Cherlisa. Saksikan.
Program-program Kompas TV di
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.